Informasi lain, seorang remaja di Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Rabu siang dibekuk oleh aparat kepolisian Polrestabes Kota Makassar.
Setelah melakukan tindak pencabulan terhadap seorang anak perempuan berusia 7 tahun yang merupakan pengungsi asal Palu di Kota Makassar.
Setelah dipekuk oleh aparat kepolisian, remaja berusia 14 tahun berinisial MI masih diperiksa di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Makassar.
MI diketahui terlibat dalam pencabulan terhadap seorang anak perempuan berusia 7 tahun.
Dari hasil pemeriksaan sementara polisi, MI melakukan aksi ini di sekitar sebuah kompleks perumahan di Kecamatan Biringkanaya, Makassar, Sulawesi Selatan pada Selasa siang.
Dari keterangan polisi, korban diketahui sebagai pengungsi asal Kota Palu yang tinggal di rumah keluarganya di Kota Makassar.
Hingga kini korban masih diberikan pendampingan psikologis di rumah aman milik Dinas Perlindungan Perempuan dan Anak Makassar.
Kejadiannya kemarin di perumahan.
Bumi Permata Sudiang.
Korban diantar pulang oleh pelaku.
Saat itu laki-laki H bersama dengan warga di sekitar mengamankan pelaku dan menghubungi Polsek Biringkanaya untuk pelaku diamankan.
Korban adalah seorang pengungsi dari Palu, namun tidak tinggal.